Nah, ini untuk Anda warga Bekasi harus mendengarkan informasi yang satu ini.
Pernah dibully dan menjadi viral di media sosial, Bekasi ternyata memiliki daya tarik tersendiri untuk berinvestasi.
Putra pertama Presiden Jokowi Gibran Rakabuming Raka turut mengadu nasib di Bekasi dengan membuka kedai minuman berbahan susu.
Gibran ingin membuktikan bahwa Bekasi tidak seperti yang dibayangkan selama ini. Bertempat di salah satu ruko di wilayah Grand Galaxy City, Bekasi, putra pertama Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka, mencoba peruntungannya dalam berbisnis. Gibran membuka gerai minuman berbahan susu dengan berbagai jenis varian rasa dan harga terjangkau. Bekasi menjadi kota yang dipilih Gibran berdasarkan survei yang dilakukan tim yang dibentuknya. Meski
Pernah ramai jadi perbincangan dan menjadi viral di media sosial.
Bahwa Bekasi seakan menjadi kota yang terbelakang, namun kota ini terus berkembang dan memiliki daya tarik tersendiri bagi pecinta kuliner.
Minuman susu ini menyasar kalangan anak muda. Gibran mengakui butuh kerja keras untuk membangun usahanya ini.
Apalagi Bekasi sangat berbeda dengan kota Solo, di mana warga Bekasi memiliki keragaman budaya dan suku, dan juga berbeda dalam hal gaya hidup. Dedy Beben, Bekasi.